Kita ke informasi selanjutnya.
Kerusuhan terjadi di Lembaga Pemasyarakatan Narkoba kelas 3 Langkat.
Yang berada di Kecamatan Hinai, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Akibat peristiwa ini sejumlah narapidana berhasil melarikan diri.
Jumlah narapidana yang melarikan diri diperkirakan sekitar 200 orang.
Beberapa orang napi yang kabur berhasil diamankan sipir.
Adapun petugas Polres Langkat saat ini sedang melakukan sweeping di wilayah Kabupaten Langkat.
Untuk mencegah narapidana kabur ke tempat lain.
Kita akan coba konfirmasi insiden ini ke produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman.
Di Lapas Narkoba Kelas 3 Langkat, Sumatera Utara.
Selamat sore, Agus.
Agus, bisa diceritakan ke kami kronologis dari kerusuhan yang terjadi di sana.
Dan apa kondisi yang Anda pantau saat ini di sana?
Ya, Ferdi, dari narapidana yang kami wawancarai tadi memang mereka menyebutkan.
Kemarahan mereka berjumlah 1.635 penghuni.
Warga binaan dari Lapas Narkoba kelas 3 Kabupaten Langkat ini adalah saat mereka mendengar.
Salah seorang rekan mereka yang disebut tertangkap memiliki narkoba kemudian mengalami penganiayaan.
Peristiwa ini memicu kemarahan seluruh penghuni sehingga kemudian mereka beramai-ramai.
Melakukan pengerusakan dari mulai bahagian dalam, kemudian bahagian kantor administrasi saat ini.
Tiga, kemudian kemarahan juga memuncak hingga akhirnya menjebol pintu keluar dari lapas ini.
Sehingga tiga mobil di bahagian depan lapas yang terparkir tadi ludes terbakar.
Begitu juga dengan sejumlah sepeda motor milik para pegawai di lapas ini.
Kemudian saat ini kondisi sudah mulai tenang karena tadi pukul 14.16 sore.
Para narapidana ini bertahan di halaman lapas ini, kemudian karena di bagian depan.
Satuan pengamanan itu diterjunkan adalah TNI Marinir beserta TNI Angkatan Darat.
Tim inilah yang kemudian berhasil melakukan bujukan kepada para narapidana sehingga mereka.
Sudah diajak untuk ke dalam, namun memang terlihat di belakang saya ada beberapa narapidana.
Yang masih berbincang-bincang dengan para petugas keamanan, sedangkan sebagian besar narapidana.
Dari 1.635 orang ini sudah berada di dalam.
Kemudian upaya ini masih terus dilakukan pencarian terhadap sekitar 200 narapidana.
Yang dikabarkan melarikan diri dari peristiwa ini.
Di beberapa tempat tadi kami sepanjang jalan dari Binjai menuju Langkat memang terjadi.
Pemeriksaan dan penjagaan dari petugas Polres Langkat, mereka memang setiap kendaraan penumpang.
Yang lewat diperiksa dan memang berhasil menemukan sejumlah narapidana yang coba kabur.
Lewat jalur angkutan umum.
Nah, kemudian narapidana itu saat ini masih diamankan di wilayah kepolisian terdekat.
Sedangkan yang berada di sini seperti sekarang perlahan-lahan upaya terus didorong untuk kondusif.
Baru saja pemadam kebakaran juga.
Datang karena di belakang gedung administrasi api masih menyala dan asap masih membumbung tebal. Ini mereka dua unit mobil pemadam kebakaran sudah terjun ke dalam dan melakukan pemadaman dan pendinginan. Demikian, Ferdi. Agus, saya ingin Anda menggambarkan situasi di belakang Anda saat ini itu apa sebenarnya?
Ada orang yang berlalu lalang di bagian depan bangunan itu, apa yang sedang berlangsung saat ini di sana?
Mungkin bisa lebih spesifik, Agus.
Ya Ferdi, memang sebagian narapidana masih ada di luar.
Ini memang perlahan-lahan narapidana diajak dan dibujuk untuk masuk semua ke dalam.
Mereka yang di luar ini memang sebagian adalah menunggu makanan untuk berbuka.
Kemudian mereka juga tidak diizinkan jauh dari halaman ini karena di lapisan ini tentu saja.
Pengaman dari Marinir TNI Angkatan Laut dan TNI Angkatan Darat berjaga-jaga.
Yang membuat mereka memang tidak pergi jauh dari ini.
Kemudian perlahan-lahan dan terus dilakukan adalah upaya agar mereka.
Bersedia masuk ke dalam lokasi lapas narkoba kelas 3 Langkat ini.
Kemudian di ring berikutnya adalah penjagaan dari Brimob, kemudian dari satuan polisi lainnya.
Karena tadi memang saat polisi coba mendekat, kemarahan dari para narapidana ini memuncak.
Sehingga terjadi lemparan batu ke arah petugas, sehingga petugas kepolisian memilih mundur di ring 2.
Sedangkan di ring 1 adalah Marinir TNI Angkatan Laut dan Angkatan Darat.
Yang kemudian berhasil melakukan negosiasi.
Dan memujuk narapidana yang marah ini ke dalam tempat mereka semula.
Baik, baik. Terima kasih Agus Supratman dari Langkat, Sumatera Utara.